Informasi selanjutnya, polisi masih memantau kabar pindahnya puluhan warga Ponorogo ke Malang akibat isu kiamat.
Sementara itu, Bupati Ponorogo langsung menurunkan tim untuk memberikan pemahaman kepada jemaah yang belum sempat berangkat ke Malang.
Setelah viral kabar 52 warga Dusun Kerajaan Desa Watubonang, Kecamatan Badegan, Ponorogo, Jawa Timur.
Hijrah ke sebuah pondok pesantren yang ada di Desa Sukosari, Kecamatan Kasembon, Kabupaten Malang.
Karena takut adanya isu kiamat maupun adanya huru hara ketika Ramadan, polisi pun langsung terjun ke lokasi.
Sejumlah petugas kepolisian Polres Ponorogo maupun Polsek Badegan.
Kamis pagi langsung mendatangi rumah sekaligus padepokan jemaah Thoriqoh Akmaliyah Asholihiyah.
Yang ada di rumah milik Katimun, warga desa Watubonang.
Selain memeriksa rumah dan padepokan, polisi juga mengecek sejumlah rumah warga yang sudah dijual dan ditinggal seluruh penghuninya.
Ke pondok pesantren di Kabupaten Malang.
Meski sempat menjadi viral.
Polisi memastikan tidak ada gejolak di masyarakat, terutama di Desa Watubonang.
Termasuk rumah maupun padepokan milik Katimun.
Hanya saja, sejak ditinggal, rumah yang biasanya ramai dengan jemaah Thoriqoh Akmaliyah As-Solihiyah ini.
Kini sepi dan nyaris tidak ada satupun warga yang datang.
Ya, fenomena ini kan sebenarnya kalau masyarakat nggak terlalu resah.
Cuman kita waspada terhadap perkembangan-perkembangan kemudian.
Barangkali ada sesuatu yang mencurigakan dan sebagainya.
Pihak desa membenarkan jika kabar 52 warga desa Watubonang sejak 2 bulan terakhir telah hijrah ke sebuah pondok pesantren di Kabupaten Malang.
Namun kepergian mereka bukan karena isu kiamat, melainkan untuk menimba ilmu agama.
Hanya saja, kepergian 52 warga ini tanpa sepengetahuan warga maupun pihak desa.
Nggak ada tanda-tanda yang aneh lah istilahnya, wajar-wajar aja sama lingkungan.
Ya, jadi pertanyaan bagi hati saya, Pak.
Jadi mungkin dari santrinya dia sekian banyak berangkat, nggak ada kabar.
Terus ternyata istilah secara resmi pindah tempat boten.
Kalau sebelumnya itu memang pengajiannya tertutup atau terbuka? Terbuka.
Si.
Yang saya dengar, karena saya tidak ke situ, ngaji Toreko.
Bupati Ponorogo mengaku saat ini sudah membentuk tim kecil untuk melakukan pencegahan.
Agar jemaah Thoriqoh Akmaliyah As-Solihiyah yang masih berada di Ponorogo.
Mengurungkan niat untuk berangkat ke Malang.
Pagi ini akan ada tim yang dipimpin oleh Kepala Badan Kesbang Kabupaten Ponorogo.
Di mana di dalamnya nanti ada para ulama, para kiai dari Majelis Ulama Indonesia.
Dari Pak Camat, Pak Danramil, Pak Kapolsek, dan tokoh-tokoh setempat.
Untuk mengumpulkan tokoh-tokohnya, pemuka-pemuka dan warga masyarakat.
Yang kita anggap terindikasi menjadi anggotanya jamaahnya Pak Katimun ini.
Untuk diberikan pemahaman, pengertian agar mereka kalau tadinya berniat untuk menyusul 52 orang temannya ini.
Diurungkan niatnya dan selanjutnya mereka tidak jadi mengikuti atau menjual harta benda dan sebagainya.
Sebelumnya 52 warga Desa Watubonang Jemaah Thoriqoh Akmaliyah As-Solihiyah.
Dalam 2 bulan terakhir, hijrah ke sebuah pondok pesantren di Kabupaten Malang.
Karena adanya isu akan ada kiamat.
Bahkan mereka rela menjual seluruh aset berupa rumah dan tanah dengan harga murah.
Yaitu antara 10 hingga 30.
Catur Priambodo, Ponorogo, Jawa Timur.